Kenapa lo telat?
Saya menghukum diri saya sendiri.
Tapi jadi bos.
Berarti abang di rumah aja kan?
Abang mau nyapu apa mau belanja?
Lo gak kerja?
Bang Ojak lagi jadi bos, Mak.
Nanti duit setorannya separuh separuh mau aja.
Jadi kalau Tisna dapat 10.000.
Jadi kalau Tisna dapat 100 ribu.
Ngapain lo jadi bos kalau cuma dapat separoh?
Mending narik aja sendiri bisa dapat utuh.
Bener juga, Bang.
Sementara dia jadi bos saya.
Enak bener jadi bos.
Yang murah-murah aja.
Habis dari rumah Ani.
Apa jadi ngobrol?
Pur, mundur dulu dikit.
Ojak jalan dulu ya, Mak.
Batal jadi bosnya.
Marah.
Ojak cuma mau cium tangan.
Saya mau beli motor second.
Pan tadi lu udah bilang di jalan.
Syukur kalau Babeh udah tahu mah.
Saya juga mau ngasih tahu.
Lebihnya 50.000.
Rentenir itu nggak baik.
Matinya masuk neraka.
Siapa yang rentenir?
Emang lu gak mau sedekah sama gua?
Ini kan baru uang pinjamannya.
Pakai duit sedekah dari lo.
Saya mau berangkat kerja.
Kerja di mana sekarang?
Jadi sekarang lu jadi kacungnya si Udin ngantuk?
Kamu masih maling?
Gue sekarang jual beli motor.
Gue ada motor second murah nih.
Ada butut sih.
Tapi masih bisa jalan.
Kalau ada yang mau.
Cari gua di pojokan kampung.
Nanti gue kasih komisi.
Dari kemarin kuperhatikan selalu.
Kau lama sekali bikin kopi aku.
Tak mau aku.
Hebat dia sudah jadi bos.
Biar aku yang traktir.
Mau minta tolong.
Kuperhatikan si Tisna ini.
Memang dia ada perlu sama aku.
Pasti dia mo pinjam.
Boleh, mudah itu.
Asal kau kembalikan lebihkan 50.000.
Bang Patar, kata bapak saya, rentenir itu nggak baik.
Siapa yang rentenir?
Ini cuma kelebihan, Tisna.
kuperingatkan kau jangan samakan aku dengan babeh
Jangan samakan aku dengan babi.
Kalau Bang Patar nggak mau disamain sama Babeh.
Bang Patar minjemin sayanya 500 ribu.
Kata bapak kau kan?
Kamu yang pernah datang ke parkiran kan?
Antri saya ke parkiran.
Maaf, saya mau ke rumah gebetan saya.
Kamu gak mau nganter saya?
Kalau mau kenapa?
Motor? Enggak, motor saya masih tokcer.
Kalau minat.
Pojokan kampung. Wah, tawarin temen saya.

Bilangin apaan?
Bang ojek.
Mana motornya? Jadi gini, Bu, ceritanya. Saya mau ngojek.
Bukan mau denger cerita.
Gak usah bayar.
Kenapa lo telat?
Bos. Ngapain lo? Saya menghukum diri.
Sendiri. Sebenarnya gue lagi.
Malas kasih hukuman.
Terima kasih Bos Udin yang baik hati.
Tapi berhubung lo udah mulai.
Terusin.
Bilang nggak usah, tetep.
Kenapa sih?
Aku takut ketahuan ibuku.
Kalau gitu, kita cari cara biar ibu kamu nggak tahu.
Kalian mau ngapain sih?
Kita mau pulang bareng sama Meni, Meni, Meni.
Ya kan, Ben?